Menjelang Piala Dunia U17 pada November mendatang,
Asosiasi Sepak Bola Dunia FIFA melakukan inspeksi dan tinjauan.
Di Stadion Sijalak Harupat, Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat pada Minggu sore.
Viva didampingi oleh Wakil Ketua 2 PSSI Ratu Tisha dan sejumlah staf.
Inspeksi yang berlangsung kurang lebih 2 jam ini dilakukan secara tertutup dan bersifat rahasia.
Sehingga awak media yang meliput tidak bisa mendapatkan keterangan langsung dari pihak FIFA.
Menurut Bupati Bandung Dadang Supriyatna yang mendampingi perwakilan dari FIFA,
Inspeksi dilakukan dari berbagai aspek.
Mulai dari akses menuju stadion, kualitas rumput lapangan, ruang ganti, lampu stadion,
tempat duduk di tribun, hingga sarana pendukung.
Dan keputusannya kurang lebih sekitar satu mingguan.
Mudah-mudahan satu minggu ke depan kita sudah ada keputusan.
Apakah Sijalak ini menjadi tuan rumah untuk FIFA usia 17 atau tidaknya.
Kami lagi menunggu surat keputusan dari FIFA.
Menurut Dadang, untuk saat ini FIFA hanya memberikan satu catatan untuk Stadion Sijalak Harupat.
Yakni pagar yang mengelilingi bangunan stadion harus dilepaskan agar sesuai dengan standar FIFA.
Stadion Sijalak Harupat adalah satu dari 5 stadion di Indonesia yang ditunjuk langsung oleh FIFA menjadi venue Piala Dunia U17.
Selain itu, FIFA juga menunjuk Stadion.
Jakabaring Palembang, Stadion Manahan Solo, Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya, dan Stadion I Wayan Dipta Bali. Chandra Febriana.